dari yang mengikuti perjanjian yang diperlukan oleh rewan
Proses ini. Sudah lebih dari 2.000-an, alhamdulillah, yang mendaftarkan diri sebagai relawan.
Tapi hanya akan dipilih 1.620 sesuai kriteria.
Penyuntikan vaksin COVID-19 dalam uji klinis ini dilakukan dua kali dengan selang waktu 14 hari.
Selama masa uji klinis yang berlangsung 6 bulan, para relawan akan melakukan kunjungan 5 kali.
Tim uji klinis berupaya agar vaksin ini dapat segera diproduksi secara massal.
Jadi kita dua kali lipat sehingga selesainya lebih cepat.
Jadi jumlah relawan yang akan diperiksa ditambah 2 kali lipatnya.
Berarti kalau misalkan 20 sampai 25 berarti 50 gitu ya?

Jadi diharapkan nanti kita Oktober udah bisa bikin laporan.
Sehingga pada akhir tahun ini kita udah bisa produksi vaksin.
Penyuntikan vaksin COVID-19 pertama bagi
Gubernur, Kepala Polda, Pangdam 3 Siliwangi, dan Kepala Kejati Jawa Barat.
Dijadwalkan pada Jumat 28 Agustus nanti.
Setelah disuntik vaksin, relawan dapat beraktivitas seperti biasa dan harus mematuhi protokol kesehatan.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.